Anda masih di Kupas Tuntas. Komisi Pemberantasan Korupsi masih menjadi lembaga penegak hukum yang diharapkan mampu melawan korupsi.
Namun 16 tahun berdiri, berbagai problematika muncul di KPK.
Berikut ini ulasan permasalahan KPK yang dihimpun oleh tim CNN Indonesia.
Saya dengan ini secara resmi melantik saudara-saudara dalam jabatan yang baru di lingkungan Komisi Pemberantasan Korupsi Republik.
Integritas, inilah kata yang kerap menyertai saat nama Komisi Pemberantasan Korupsi didengungkan.
Namun integritas juga sering kali menjadi pedang bermata dua bagi institusi berusia 16 tahun ini.
Saat KPK bergerak menegakkan integritasnya, masalah demi masalah bermunculan.
Koordinator Indonesia Corruption Watch, Adnan Topan mencatat, masalah terbesar bagi KPK justru bermula dari dalam tubuh KPK.
Sampai hari ini kita melihat masalah di KPK tetap manageable.
Karena kerusakannya bukan pada institusi.
Tapi tetap harus diperbaiki supaya tidak menjadi masalah institusi.
Ini berbeda dengan di lembaga-lembaga lain. Ya.
Yang kerusakannya itu sudah sangat terlembaga.
Sehingga sulit untuk di-manage lagi. Gitu.
Pernyataan Adnan Topan bukanlah tanpa sebab.
Rentetan konflik internal sempat mencuat, diikuti pelanggaran etik pegawai yang menjadi buah bibir.
ICW mencatat sedikitnya 19 pelanggaran etik diduga dilakukan pegawai KPK hingga akhir 2018.
Angka ini masih bisa bertambah terkait dengan terjadinya pelanggaran etik internal.
sejujurnyaaya mentiok hidupnya dielola

barangkali ini eleonora dan dia juga kurang caliber insbesondere naomi
Kenapa?
Banyaknya konflik internal KPK pun mengundang sejumlah pertanyaan dan tanggapan.
Salah satunya dari mantan Ketua

Kegagalan manajemen dalam KPK menjadi penyebab utama konflik.
Mantan jaksa ini bahkan menyebut.
Masalah itu dapat diantisipasi jika pemimpin KPK mau turun ke bawah.
Sejak saya masuk sampai saya selesai waktu itu.
Selesai juga keadaan tidak enak ya.
Tidak ada problem.
Kita enjoy bekerja, nggak ada masalah.
Karena waktu itu saya baca undang-undangnya.
Ada dua hal dimungkinkan pimpinan bisa ambil sikap.
Pertama, mengangkat penyidik independen.
Kedua, membentuk KPK di daerah.
Kebijakan saya selaku pimpinan pada waktu itu.
Saya tidak mau lakukan dua itu.
Kenapa saya tidak mau?
Kedua, pertama adalah karena KPK ini baru.
Soliditasnya harus masih kita pertanyakan.
Sehingga saya tidak mau KPK ini ada banyak warna di dalam.
Hal ini berbanding terbalik.
dengan keadaan yang terjadi di daerah
Diupayakan KPK dan lembaga anti korupsi lain.
Icw bahkan secara frontal menyatakan penyelesaian masalah internal KPK.
Dapat dilakukan dengan merekrut sumber daya manusia secara mandiri.
Kalau KPK mulai punya semacam milestone di dalam.
Upaya merekrut dan mengolah sendiri sumber daya manusia mereka yang mandiri.
Yang tidak harus berasal dari lembaga mana pun.
Di sisi lain, Ketua Wadah Pegawai KPK Yudi Purnomo justru memandang teror.
Sebagai lawan utama KPK dalam menegakkan integritasnya sebagai pemberantas korupsi.
Dan memang inilah yang paling berat yang harus kita hadapi.
Karena teror ini itu kita tidak tahu siapa pelakunya.
Bahkan tim pencari fakta yang terdiri dari pakar pun tidak berhasil mengungkapnya.
Kami menganalisis kenapa sih Pak akhirnya teror itu sampai kepada Pak Agus.
Sampai kepada Pak Laode M. Syarif.
Karena sebenarnya mereka adalah simbol dari KPK itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, mereka adalah kepala lembaga negara.
Artinya serangan kepada mereka ada harusnya serangan kepada negara juga.
Faktanya, teror memang kerap menimpa pegawai dan jajaran KPK lain.
Wadah pegawai KPK mencatat.
Sedikitnya 10 teror besar terjadi sejak 2000.
Bukan hanya tentang teror yang terus berlanjut.
Pendirian KPK pun penuh intrik.
KPK lahir atas kurangnya kepercayaan kepada institusi penegak hukum.
yang mencari teror
Saat itu untuk mengungkap korupsi di Indonesia.
Sejak 16 Desember 2013,
Di bawah payung hukum Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002.
KPK berdiri mengemban amanat pemberantasan korupsi.
Pembentukan KPK tidak mudah.
Sebelum KPK berdiri, Presiden B.J. Habibie mengeluarkan Undang-Undang Nomor 28 Tahun 19.
Tentang penyelenggara negara yang bersih dan bebas KKN.
Dan KPPU atau Ombudsman.
Presiden Gus Dur pun mengupayakan pemberantasan korupsi.
Dengan membentuk tim gabungan pemberantasan tindak pidana korupsi.
Kemudian pada era Megawati,
Atas desakan banyak pihak.
KPK lahir sebagai lembaga anti korupsi.
Pemberantasan korupsi tentu tidak semudah membalikan telapak tangan.
Melainkan penuh tekanan para tuan.
Namun jika semua pihak berpegangan tangan, mengempas label perseorangan.
Pemberantasan korupsi akan terus berjalan.
Demi negara dan rakyat yang menggantungkan harapan.
Maria Sarjana, Andra Anhar, Jakarta.